Ini kenapa jadi ke kosan lo sih?
Kan lo janji sama gue mau nyariin tempat nginep buat gue.
Ya iya, lo malam ini Rin tidur dulu di kosan gue.
Besok baru gue bantu cari tempat kosan buat lo.
Ih, kurang ajar banget sih lo, Man. Ah.
Apaan sih main mukul?
Selama ini gue ngekos.
Itu karena gue pergi dari rumah.
Gue gak tahan sama tingkah laku bokap sama nyokap gue yang selalu berantem tiap hari.
Belum lama ini ibu gue nyuruh gue buat
Tadi.

pokoknya gue udah berubah
pokoknya gue udah berubah
Kos gue. Tapi pas
Gue ke sana, tingkah laku.
Bokap gue malah makin jadi.
Bokap gue malah mukulin nyokap gue.
Pas gue mukul Bella, gue kena pukul, man.
Makanya gue mutusin buat keluar lagi dari rumah itu.
Kan ini udah malem, Rin.
Lebih baik lo pulang deh ke rumah.
Gue gak mau, Man.
Gue gak mau lagi lihat tingkah laku bokap gue di sana.
Gue heran sama ibu gue, Man.
Gue heran kenapa dia masih mau tinggal sama bokap gue.
Gue udah ngajak dia buat pergi dari rumah itu.
Tapi malah gue yang kena marah.
Di balik Karin yang kuat dan tangguh.
Yang selama ini gue lihat.
Ternyata ada kepahitan yang dia tutupin.
Mumpung hujannya udah berhenti.
Yang rese tuh lu.
Jadi kalau gue nawarin bantuan.
Itu berarti gue serius.
Hah? Ih, enggak. Apaan sih lo?

Mau sakit barengan.
Udah. Butin.
Halo Bu, selamat malam Bu Tiwi.
Malam, Bella.
Maaf ya, ibu ganggu kamu malam-malam begini.
Iya, Bu, gak apa-apa.
Lagian juga aku lagi belajar kok.
Emangnya ada apa ya, Bu?
Besok itu kan kita ada ulangan kimia.
Tadinya ibu pikir kan mau ulangan teori.
Tapi akhirnya ibu rubah jadi ulangan praktek aja.
Jadi maksud ibu gini.
Supaya kamu kasih tahu sama teman teman kamu yang perempuan.
Karena kalau mereka nggak bawa jas lab,
Nah, untuk teman kamu yang laki-laki.
Ibu udah infoin lewat Devon.
Terima kasih ya, Bella.
Iya, Bu, sama-sama.
Daripada gue capek-capek sama izin mereka satu-satu.
Halo, ya kenapa, Fon?
Karena lo udah pernah nolongin gue.
Man, Man, bentar. Apaan? Ini kenapa

Sama gue mau nyariin tempat nginep.

apaan sih min mukul
Di kosan gue besok.
Baru gue bantu cari tempat kosan buat lo.

Gue.
ini kan udah malem
Kosan lo.
Ya. Ih, kurang.
ini kan udah malem
ini kan udah malem
Mana?
ini kan udah malem
Mukul.
Lu denger.
ini kan udah malem
Rin.
Kan udah malam.
Kita mau cari di mana tempat kosan buat lo?
Hah? Mau di mana?
Jadi sekarang lo tidur dulu di kosan gue.
Lu tidurnya di kamar gue kok.
Ntar gue tidurnya di kamar temen gue.
Oh, gue tidur di tempat lo.
Lo tidur tempat lain.
Jadi lu mau ngerepotin gue sambil bikin gue jungkir balik juga.
Thanks ya, Man.
Masalah yang tadi gue ceritain ke lo.
Tentang ibu sama bapak gue.
Rahasiain ya, Man.
Jangan disebarin ke mana-mana.
Lo tenang aja.
Gue gak akan bocor.
Yaudah, sekarang lu ganti baju deh.
Baju lu udah lepek banget gini.
Lo gak liat baju gue banyak banget di sini.
Baju lo tuh pasti basah semua kena hujan.
Udah, lo gak usah protes.
Pas sekali kau datang.
Ah, Tin, Tin.
Capek kali, besok saja ya.
Untuk malam ini aku boleh tidur nggak sama kamu?
Eh, memang kenapa rupanya kamar kau? Bocor lagi?
Ini ada temen aku.
Numpang tidur di kamar aku.
Ya, malam ini aja.
Kenapa rupanya kawan kau itu sampai ngungsi ke kamar kau, ha?
Ceritanya panjang, Tin. Sepanjang.
Sepanjang jalan antara Medan ke Jakarta udahlah.
Wah, ada lagunya tuh.
Sepanjang jalan kenangan.
Nyanyi saja terus.
Gue bilang gue mau tidur.
pas sekali lu
Cowok.
Luka itu tak hanya di wajahku.
Tapi juga merobek.
Dadaku semakin sesak.
Kekecewaan ini mengundang untuk teriak.
Sampai kapan ibu disakiti terus olehnya?
Ku ingin akhiri ini.
Aku tak mau ada yang terluka lagi.